Presiden kelima Megawati Soekarno Putri terharu ketika menjelaskan tentang kedalaman makna lirik lagu Indonesia Raya 3 stansa.
Hal ini terjadi dalam acara peresmian patung Soekarno di Omah Petruk, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kemarin waktu yang BPIP itu 3 stansa, aduh kalau denger itunya.
Bikin liriknya itu, waduh luar biasa.
Tapi ya gitu, kadang orang.
Wis meneng wae mau ngadeg.
Ngene. Iso Indonesia Raya apa ora to ya?
Atau kalau udah gini.
Benar loh, ini saya nggak pernah ngomong bohong loh.
Nah, saya ketemu orang itu kan.
Megawati Soekarno.
Putri tak kuasa menahan haru ketika menceritakan tentang dalamnya makna lagu Indonesia Raya tiga stanza.
Ini terjadi di akhir pidatonya yang berdurasi sekitar 1 jam di Omah Petruk, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Rabu siang.
Kedatangan Megawati untuk meresmikan patung Soekarno di lereng Gunung Merapi ini.
Patung Bung Karno membawa buku di tangan sebelah kiri.
Dengan tangan kanan menunjuk bendera.
Toleransi ini perlu kita lestarikan.
Apalagi jadi gini, Bu.
Ini pas di desa ini berarti Pak Karno turun gunung ya.
Pak Karno turun gunung, Bu.
Ini memberi petunjuk juga kepada kita semua.
Generasi muda bahwa Pancasila harus kita gali dan harus kita lestarikan.
Panitia acara menjelaskan pentingnya patung Bung Karno di tempat ini.
Sini tempat interaksi seniman budayawan.
Tetapi juga anak-anak muda yang terus-menerus mengkaji ilmu sosial, estetika.
Tetapi juga ajaran-ajaran Bung Karno.
Patung ini dibuat selama 4 bulan, setinggi 6 meter.
Dan dibuat dengan bahan poliresin dicampur bubuk marmer.
Dunadi sendiri sudah pernah membuat lebih dari 30 patung Bung Karno.
Tim Liputan CNN Indonesia, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.